Seorang anak yang berusia 12 tahun di Sidoarjo, Jawa Timur tewas dalam kecelakaan tunggal.
Anak ini sebelumnya mengendari motor dan menabrak pohon pada Selasa sore.
Kecelakaan tunggal ini terjadi di sebuah perumahan di Sidoarjo, Jawa Timur pada Selasa sore.
Korban bernama Reno yang masih berusia 12 tahun tewas seketika usai menabrak sebuah pohon besar.
Kecelakaan bermula saat korban tengah mengendarai motor.
Tiba-tiba korban tidak dapat mengendalikan kendaraannya saat menikung.
Korban kemudian menabrak pembatas jalan dan sebuah pohon besar.
Anggota Laka Lantas Polresta Sidoarjo yang tiba di lokasi langsung melakukan olah tempat kejadian perkara.
Dari belakang perumahan itu kecepatan sedang.
Saat sampainya di TKP atau di tikungan ketiga dari pintu masuk KNP, dia kehilangan keseimbangan.
Habis itu menabrak pohon.
Dan terpelanting terlepas dari kendaraannya.
Jenazah korban kemudian dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Sidoarjo untuk dilakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.